sampai jumpa di video selanjutnya
Gimana caranya biar Nara balik dulu dan pasti nggak akan ngintipin aku sampai dalam kantor polisi.
Bisa malu aku kalau dia tahu soal papa.
Nara, kamu balik dulu aja soalnya.
Pasien aku di dalam sangat galak dan aku harus balik lagi.
Aku nggak boleh lagi.
Terlalu memaksa. Nggak boleh. Nanti.
Tanya bisa kabur dari
Oke. Oke, aku bisa ngerti. Ya. Hati-hati ya. Thanks ya. Bye.
Muter-muter ke mana-mana, tapi jatuhnya ke cinta sejatinya Naratama.
Silakan Bapak tanda tangani surat ini.
Dia kerja di mana? Ngapain kalian semua ribut kayak gini? Kata-kata Neng Tanya ada benarnya.
Sebaiknya kita jangan bahas lagi persoalan ini. Sebaiknya Pak Erwin sekarang siap.
Pak, Bu, saya serius. Tadi saya cek ke depan.
Jaminan Pak Irwin sudah dibayarkan, cuma tidak.
Siapa yang membayarkannya? Siapa yang kasih jaminan ya? Apa Jody? Pak, permisi Pak. Ya, silakan duduk. Iya. Saya mau nanya, yang ngasih uang jaminan untuk bapak saya siapa ya, Pak ya?
Namanya Irwin, Chef.
Orang yang bersangkutan meminta kami untuk
Dia pikir dengan begini aku bisa maafin dia, apa?
Andai kata bisa semudah itu.
Tapi Jody, kamu tuh udah bener-bener nyakitin.
Pak, bantuin dong, Pak. Berat nih.
Ah, ini lagi menghirup udara.
aduh berapa sih
Pak Maman, tolong bawa Mama dan Papa ke mana aja.
Aku sama sekali nggak peduli.
Dan aku sekarang harus balik lagi ke kos aku.
Karena aku masih punya pekerjaan.
Di rumah sakit masih ingat kan?
Eh, kamu tuh jangan kurang ajar ya jadi anak ya.
Masa sih kamu gak nawarin kita tinggal bersama kamu?
Kamu pikirin mama punya hotel apa?
Ikut sama Bapak.
Mau disuruh ke mana kita? Enak aja.
Emangnya Bapak punya pilihan lain apa?
Satu-satunya orang yang masih mau menolong Bapak cuma saya, Pak.
Saya bekerja di Bu Fresa itu karena kebutuhan.
Tapi saya tidak pernah mengkhianati siapa pun juga, Pak.

Mau bawa papa mama ke mana?
Nona dan Neng Tania naik taksi.
Nggak usah. Aku udah nggak mau tinggal sama mereka.
Semoga Mas Deden senang dengan kejutan ini.
Mas, kok udah pulang?
Bu, ini lampunya kenapa nih kok gelap?
Ibu ini memang luar biasa.
Seperti tukang sulap.
Uang belanja nggak aku tambah.
Tapi ibu bisa memasak sekian banyak untuk Winona.
Mas, siapa sih yang masak buat Winona?
Ih, emangnya dia siapa sih?
Loh, Nara, kamu sudah pulang?
Ada acara apa nih, Bu?
Mau pacaran ya?
Luar biasa loh ini.
Karena ternyata ibu perhatian juga sama Winona.
Ini lagi nyebutin nama.
Aku apa yang bukan buat Nona?
Mulai malam ini kita akan ada tamu lagi.

ih financial mites nggak ktremen telah dikutu bener a gigimu
kenapa kau groom dia
Aku
ya nantimpadu kog sweep to millions ou membalas akrabh habit